Itu tadi, lapor kepada Ahok dan Ahok tinggal memecat anak buahnya yang bermasalah.
Itu tadi janji dari Gubernur Ahok.
Mendekati hari pendaftaran, Agus Harimurti Yudhoyono, putra sulung Presiden ke-6 Republik Indonesia SBY.
Terus giat memperkenalkan diri sebagai kandidat gubernur DKI Jakarta.
Agus mendatangi basis masa yang cenderung menolak kepemimpinan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Agus berpasangan dengan Silviana Murni mendekati masa di beberapa wilayah di ibu kota.
Seperti Jakarta Pusat dan Kelurahan Jembatan Besi Jakarta Barat.
Tempat penggalangan dukungan yang menjadi tujuan Agus ini diprediksi mampu meningkatkan popularitas.
Dalam persaingan merebut kursi DKI.
Mengusung jargon Jakarta untuk Rakyat, Agus meminta restu dan dukungan untuk acara penetapan.
Dan pengundian nomor urutnya akan digelar oleh KPUD DKI Jakarta pada Senin 24 Oktober nanti.
Baginya berapapun nomor urut yang didapatnya, semuanya adalah yang terbaik untuk masyarakat Jakarta.
Akan menghadiri tentunya memenuhi undangan KPUD.
Sesuai dengan yang dijadwalkan, dan saya sangat ingin sekali bersama dengan paslon lain.
Meneguhkan hati untuk membawa kontestasi Pilgub DKI Jakarta ini aman, damai, dan penuh dengan etika.
Mari kita update untuk mengetahui bagaimana agenda tiga pasang kandidat gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dalam Pilkada DKI Jakarta hari ini.
Kita sudah terhubung dengan tiga koresponden kami yang ada di lapangan. Ada Fitriah Sungkar yang memantau agenda pasangan.
Pasangan Ahok Jarot, kemudian ada juga.
Maniar yang mengawal aktivitas pasangan Agus Silvi.
Kemudian ada Nur Aspasya yang hari ini mengikuti kegiatan pasangan Anies Sandi.
Kita awali dari Fitriah Sungkar di belakang saya.
Fitri, apa yang bisa Anda laporkan dari kegiatan calon petahana hari ini?
Gubernur Ahok mengunjungi atau meresmikan lagi Rptra.
Apakah ada kegiatan lain yang kemudian bisa Anda informasikan terkait Gubernur Ahok ataupun Wakil Gubernur Jarot misalnya?
Ya, selamat pagi.
maksud saya selamat malam budi

kita akan melakukan kegiatan yang kita lakukan
Oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama, memang tadi hari ini memang cuma ada satu jadwal yang terpublish atau gitu.
Ataupun yang bisa diikuti oleh awak media, yaitu pagi tadi seperti yang tadi kita sudah dengar bahwa Gubernur Ahok meresmikan ruang publik terbuka ramah anak atau RPTRA di daerah Semper Barat, Jakarta Utara.
Namun selain itu memang dari gubernur sendiri memang tidak ada kegiatan lain yang bisa diikuti oleh awak media selain kegiatan yang tadi pagi dilakukan.
Namun untuk Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat, tadi pagi seharusnya Djarot mengikuti apel Hari Santri di Monas.
Namun dikarenakan satu dan lain hal, agenda tersebut akhirnya digunting dan Jarod tidak hadir dalam kegiatan apel tersebut.
Namun ada satu lagi agenda pada hari ini, yaitu agenda terakhir adalah Jarod dijadwalkan akan datang ke acara reuni.
Tempat di mana dia dulu berkuliah gitu di Universitas Brawijaya.
Tempatnya berlangsung di salah satu ruang pertemuan di daerah Ancol, Jakarta Utara sendiri.
Tempat di mana saya berdiri sekarang.
Anda kan sehari-hari mengikuti kegiatan Gubernur Ahok ataupun Wakil Gubernur Jarot ya, Fitri ya.
Kalau kita melihat pelaksanaan kegiatan mereka sehari-hari, Anda melihat lebih banyak mereka melakukan aktivitas politik misalnya?
Atau memang mereka lebih banyak ya cuek lah dengan aktivitas politik dan lebih banyak bekerja misalnya.
Ada informasi terkait hal ini?
bagaimana menurut anda
Satu bulan terakhir memang sejak pendaftaran ke KPUD DKI Jakarta sendiri, Budi, memang tidak banyak kegiatan perpolitikan yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama, baik wakilnya Djarot Saiful Hidayat.
Memang kita ketahui bersama ada sedikit satu permasalahan beberapa minggu kemarin di mana Gubernur Ahok melontarkan salah satu.
Beberapa kalimat yang pada akhirnya menimbulkan banyak protes dari umat Muslim di Jakarta.
Dan sejak itu Gubernur Ahok sendiri bisa dibilang seperti mundur dari mengomentari perpolitikan ataupun proses pilkada yang akan berlangsung sebentar lagi.
Namun sejauh ini dari Gubernur Ahok sendiri setiap kali awak media melemparkan pertanyaan mengenai pilkada ataupun tentang politik, suasana politik sendiri ataupun kita menanyakan tentang
Pendapat Ahok mengenai pasangan-pasangan calon lain, Ahok selalu secara pelan gitu, secara halus mengatakan bahwa saya tidak mau berbicara tentang politik.
Saya tidak mau memberikan komentar tentang pilkada. Jika ingin mendapatkan jawaban bisa ditanyakan saja ke Pak Jarod.
Namun dengan sisa waktu yang saya punya sekarang, karena Ahok akhirnya sadar bahwa ia akan harus cuti, mengingat akan dalam waktu dalam pelaksanaan kampanye sendiri undang-undang kita tidak memperbolehkan.
Seorang kepala daerah gitu untuk tetap bekerja dan tetap mengemban jabatannya.
Dari hari-hari ataupun minggu-minggu sisa dari Ahok bekerja sendiri, ia mengatakan bahwa saya hanya ingin berfokus dengan pekerjaan, sisa-sisa pekerjaan yang harus akan saya tinggalkan ketika saya nanti memulai kampanye.
Fitri, yang terakhir dari saya, SMRC baru saja merilis survei terbaru mereka di mana pasangan Ahok Jarot masih bertengger di klasmen tertinggi di survei ini.
Apa ada komentar dari Gubernur Ahok atau Wakil Gubernur Jarot terkait hal ini?
Saya untuk Wakil Gubernur Djarot sendiri saya belum bisa menyampaikan apa pendapat beliau karena memang Bapak Djarot sendiri juga belum hadir di acara malam ini.
Tapi tadi saya sempat menghubungi Wibi Andrino, Wakil Ketua Bidang Media Rumah Pemenangan Pasangan Petahana yaitu Rumah Lembang.
Ia mengatakan bahwa tim dari pemenangan pasangan Ahok Jarot.
Agustus yang lalu. Tapi dari tim pemenangan sendiri mengatakan bahwa ini menunjukkan bahwa masyarakat masih melihat bahwa kinerja yang dilakukan oleh pasangan petahana ini memang secara quote on quote tidak terkalahkan begitu.
Baik, baik. Fitri, terima kasih atas informasi Anda.
Dari Fitriah Sungkar kita akan beralih ke Fani Imaniar yang hari ini mengikuti kegiatan pasangan Agus dan Silvi.
Apa yang bisa Anda informasikan dari kegiatan kandidat yang satu ini? Halo, selamat malam Budi. Untuk pada hari Sabtu hari ini, untuk dari Agus atau juga baik dari Agus Harimurti Yudhoyono atau
Yang kita kenal dengan pseudonim inisial namanya AHY dan juga Sylviana Murni Silvi. Keduanya hari ini berpisah ke agenda yang berbeda-beda dan di mana AHY hari ini menghadiri.
Pertemuan dan juga deklarasi relawan Baret di Jembatan Besi, di mana dan juga Silvi yang hari ini atau sore ini rencananya sedianya menghadiri ajang perkenalan diri atau juga silaturahmi dengan warga di wilayah Mardani Raya Cempaka Putih dan juga menghadiri pertemuan dengan Korps Alumni HMI di wilayah Hotel Grand Sahid.
Namun kami bisa mengabarkan bahwa untuk Silviana Murni sendiri untuk dua agenda yang harusnya dihadiri pada sore sampai dengan malam ini tidak bisa memenuhi undangan tersebut dikarenakan sampai dengan saat ini sekitar pukul 19.45 waktu Indonesia Barat.
Baik Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni sebagai bakal calon gubernur dan wakil gubernur dari Poros Cikeas sedang menghadiri konsolidasi internal di wilayah kediaman keluarga Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Jawa Barat.
Di mana konsolidasi internal ini sayangnya ditutup untuk diliput para awak media dikarenakan memang informasi yang kami dapat juga cukup mendadak sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat dan tidak dibuka untuk media supaya bisa meliput atau juga menanyakan.
Mengenai apa isi dari konsolidasi internal ini. Namun, it is safe to assume bahwa memang konsolidasi internal ini dipersiapkan untuk menghadapi hari Senin dan juga Selasa besok, tanggal 24 dan juga 25 Oktober, sebagai pengundian nomor urut dan juga deklarasi dari pasangan calon yang akan bertanding di kontestasi Pilkada 2017.
Dan konsolidasi internal sendiri ini juga selain dihadiri oleh tim sukses yang merupakan gabungan dari anggota partai pendukung pasangan calon Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana.
Murni dari Partai Demokrat, dari PKB, P3 dan juga PAN ini dipimpin oleh Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono sendiri.
Fani, tadi pertanyaan yang sama akan saya tanyakan kepada Anda mengenai survei SMRC terbaru di mana pasangan Agus Yudhoyono yang dianggapnya kuda hitam atau pendatang baru di dunia politik, tapi angkanya juga cukup signifikan lah naik.
Ada komentar dari pasangan ini?
Menarik jika kita sebut bahwa pasangan.
AHY dan juga Silvi ini sebagai kuda hitam dikarenakan memang kedua nama ini tidak cukup familiar didengar oleh masyarakat Jakarta sebelumnya.
Namun baik dari AHY maupun Silvi saat mendengar hasil dari survei SMRC atau Saiful Mujani Research Center ini sebelumnya cukup mengatakan bersyukur.
Tidak berbeda dengan pasangan Ahok Jarot yang mengatakan berbahagia.
Namun alasannya berbeda dikarenakan Agus Silvi mengatakan bahwa mereka baru saja diperkenalkan sebagai pasangan yang akan juga bertanding dalam kontestasi Pilkada 2017.
Namun saat mereka diperkenalkan mereka mencapai angka 19, sekian persen untuk sebagai elektabilitas mereka, dan saat baru saja satu bulan diumumkan mereka sudah mencapai angka 22,3%.
Ini mengungguli pasangan Sandiaga Uno dan maksud kami Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno sebagai pasangan calon lainnya yang juga akan bertanding dalam Pilkada 2017 ini.
Ini merupakan diakui oleh baik dari Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni.
Sebagai kabar yang cukup baik dan memotivasi mereka untuk melakukan kampanye. Setelah nantinya tanggal 24 dan 25 itu selesai, mereka melakukan kampanye.
Dan ini yang menarik dari dua minggu yang kami lakukan saat menempel pasangan ini, bahwa mereka melakukan konsolidasi dan juga memperkenalkan diri mereka ke wilayah-wilayah yang notabene belum tersentuh atau juga merasa mendapatkan angin bahwa mereka belum pernah disentuh oleh pasangan petahana.
Dan wilayah-wilayah ini seperti tadi Jembatan Besi,
Rawabelong maupun tadi Cempaka Putih Raya.
Sebagian besar dari mereka mengatakan bahwa wilayah-wilayah ini merupakan wilayah yang selama ini terlupakan oleh program-program dari petahana atau pemerintah DKI Jakarta.
Yang mana kita menyebutkan bahwa memang saat ini Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dan juga Jarod Saiful Hidayat ini melakukan banyak sekali program, namun belum mencapai ke seluruh wilayah yang ada di DKI Jakarta. Baik, Pak De.
Ini merupakan salah satu motivasi dan juga celah bagi pasangan Agus dan Silvi untuk melakukan kampanye mereka ke depannya.
Baik, terima kasih Fani Maniar yang melaporkan bagaimana kegiatan dari pasangan Agus Silvi.
Dari Fani Imaniar kita akan beralih ke Nur Aspasya yang hari ini mengikuti kegiatan pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Ada yang bisa Anda laporkan dari kegiatan mereka berdua?
Apakah yang menarik hari ini?
Ya, selamat malam Budi.
Kegiatan paslon dari Anies dan juga Sandi belakangan mereka kerap rutin untuk mengunjungi sejumlah wilayah seperti Jakarta Timur, Jakarta Barat.
Jika kemudian dikaitkan sama pernyataan dari Fani Imaniar bahwa paslon Agus dan juga Silvi berkunjung ke sana.
Karena memang ada prediksi bahwa untuk daerah tersebut kerap kali ada grassroots atau swing voter yang belum menentukan pilihan.
Sehingga Anies dan Sandi juga ikut bertarung ke wilayah sana untuk kemudian melakukan sejumlah kegiatan dan sosialisasi ke daerah tersebut.
Namun Budi, yang menarik ialah Anies dan Sandi baru saja.
Meluncurkan sebuah logo dengan salam lima jari.
Dan belakangan jika kemudian kita lihat baik itu di sosial media, entah itu Instagram, Twitter, ataupun Facebook.
Itu banyak sekali, banyak orang yang kemudian mengganti atau mengunggah foto tersebut.
Maju bersama Anies dan Sandi dengan memasang display profile picture dengan kondisi salam bersama.
Tapi ini memberikan kita sedikit dejavu politik begitu.
Pada tahun Pilpres kemarin ketika Anies Baswedan menjadi tim sukses dari pasangan Joko Widodo dan Yusuf Kala yang saat ini memimpin Republik Indonesia.
Terdapat metode yang sama.
Dan ini terulang kembali di pilkada ini dan dilakukan oleh pasangan Anies dan juga Sandi.
Dan Budi, yang menarik lagi ialah Anies dan Sandi juga belakangan kerap mengelilingi sejumlah organisasi Islam.
Tampaknya mereka juga ingin fokus untuk meningkatkan branding bagaimana kemudian mereka menjadi sosok pemimpin yang santun, agamis.
Karena dinilai bahwa nilai jual ini memiliki daya pikat sendiri terutama untuk merebut suara swing voter.
Dan sehingga menciptakan image antitesisnya dari petahana saat ini.
Basuki Cahayapurnama. Budi.
Sisi, kalau kita melihat pertanyaan yang sama juga kepada Anda.
Kalau kita melihat survei SMRC terakhir, pasangan Anies dan Sandi.
Terutama Sandi yang sudah lama memperkenalkan diri sebagai calon kandidat dari Gubernur DKI Jakarta.
Atau wakil gubernur DKI Jakarta ternyata bisa tersalip oleh pasangan Agus Silvi yang notabene adalah pendatang baru dalam politik di ibu kota.
Ada komentar terkait hal ini?
Ya, Budi, pasangan Anies dan Sandi tadi saya sempat menanyakan.
Langsung kepada Sandiaga Uno.
Ia mengatakan bahwa tidak terlalu percaya dengan sejumlah survei saat ini.
Karena survei tersebut banyak diciptakan untuk menggiring opini.
Sehingga nilai kevaliditasannya, kesahihannya kerap kali dipertanyakan.
Oleh karena itu dia mengatakan bahwa memang lembaga survei butuh dilihat tapi tidak perlu dipercaya.
Dan kemudian mereka lebih berfokus bagaimana memprioritaskan sejumlah program yang dinilai urgensinya sangat tinggi.
Seperti pembenahan ekonomi di tengah masyarakat.
Karena mereka percaya telah melakukan sejumlah
Survei internal sedari hampir 11 bulan belakangan bahwa dominansi masyarakat DKI Jakarta menginginkan pemimpin baru.
Sehingga ini dinyatakan sebagai peluang untuk merebut kursi DKI 1.
Sehingga mereka melihat bahwa hasil survei sedianya hanya untuk dilihat dan tidak untuk menjadi referensi ke depannya.
Baik, terima kasih Sisi atas penjelasan dan informasinya.
Selamat menikmati kemacetan Jakarta di malam minggu hari ini.
Terima kasih tadi Sisi, ada Fani Maniar, kemudian ada Fitriah Sungkar yang melaporkan tentang kegiatan para kandidat.
Calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta pada hari ini.
Terima kasih rekan-rekan.